Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS kembali menggelar pameran otomotif kendaraan bermotor Agustus mendatang.
Pameran kali ini akan mengangkat tema Rise of the Future Mobility.
Gaikindo kembali menjadi tuan rumah pameran otomotif terbesar di Indonesia ke-20.
Acara ini akan digelar selama 11 hari dari tanggal 10 hingga 20 Agustus 2017 di International Convention Exhibition BSD City Tangerang.
Pameran akbar otomotif ini menampilkan 32 brand mobil dan 10 brand motor.
Diperkirakan ada 40 lebih produk otomotif baru yang akan launching.
Mengenai penjualan, pihak Gaikindo mengaku tidak memiliki target tahun ini.
Kalau target kan kita memang nggak pernah dapat target penjualan.
Karena buat kami pameran itu adalah untuk memberikan informasi seluas-luasnya kepada konsumen.
Untuk memberikan supaya mereka tahu teknologi maupun.
Baru yang dikeluarkan oleh APM atau oleh prinsipal.
Nggak ada target.